Sudahlah, jangan menangis.
Yang penting kan dia sudah aman di sana.
Dia sudah terbebas dari racun di tubuhnya.
Tinggal diatur saja hawa murninya.
Aku yakin begitu dia pulih nanti.
Dia pasti akan kembali ke sini.
Tapi aku tidak punya siapa-siapa lagi.
Aku yang perempuan saja tidak pernah punya teman.
Tidak masalah untukku.
Kita tidak boleh menunda lagi.
Sudahlah, urusan Ranubaya kita tinggalkan saja nanti.
Ayo kita pergi sekarang.
aku ada di sini
Baru tahu mereka.
Kedigdayaan seorang Wirat.
Pendekar angin ribut.
Bagus kalian berdua segera datang ke tempat ini.
Sangat penting untuk kalian berdua datang ke tempat ini.
Terimalah hormat kami, Gusti Patih.
Ada masalah genting apa?
Sampai-sampai Gusti Patih melepaskan.
Tiga anak panah beruntun itu.
Hari yang kita tunggu.
Akan segera tiba.
Hari apakah Gusti Patih?
Tentu saja, Kakang.
Aku tidak sabar ingin menyerbu Singosari.
Jaya Katwang sudah memutuskan.
Waktu dekat ini.
Tapi apa Gusti Patih?
Kalian dengar semuanya.
Singosari masih memiliki prajurit.
Yang harus kita perhitungkan.
Meskipun jumlah mereka.
Itu sedikit.
Mereka juga sangat merepotkan.
Mereka itu sudah dilatih.
Sama perwira-perwira tinggi dari mereka.
Lalu apa yang harus kita lakukan?
Kita itu harus segera bisa memancing.
Sebagian prajurit Singosari.
Keluar dari istana.
Untuk itu, kekuatan dalam istana itu.
Akan semakin melemah.
Kita harus membuat kerusuhan.
Secara bersamaan di berbagai titik.
Jauh dari pusat pemerintahan Singosari.
untuk itu kita harus mencari
untuk itu kita harus mencari
untuk itu kita harus mencari
Kalau masalah itu.
Serahkan saja pada kami, Gusti Patih.
Dengan senang hati kami akan melakukannya.
Lakukan sekarang juga.
Kalian.
Bakar semua tempat ini.
Jangan sampai ada yang tersisa.
Buat kerusuhan di kampung-kampung yang jauh.
Buat keadaan seburuk mungkin.
Kembalikan harta penduduk yang kalian jarah. Ambil.
Saja kalau kalian berani.
jangan lupa untuk berlangganan
harta penduduk yang kalian jarah
ambil saja kalau kalian berani
Aku
Yang penting kan dia sudah aman.
Dia sudah terbebas.
apa dia berapa
Racun di tubuhnya.
Tinggal diatur saja.
Begitu dia pulih.
Dia pasti akan kembali ke sini.
Tapi aku tidak punya siapa-siapa lagi.
Aku yang perempuan saja tidak pernah punya teman.
Tidak masalah untukku.
Benarkah kau tidak punya teman?
Bagaimana kalau aku temani?
Tidak boleh ya.
Ya sudah, ya sudah.
Tapi jangan merepotkan ya.
Aku janji tidak akan merepotkan.
Apa yang dilakukan oleh para prajurit itu?
Latihan yang dilakukan prajurit itu sangat aneh.
Gerakan Halayuda dan Kidemung juga mirip sebuah latihan untuk penyerbuan terhadap istana.
Aku harus segera melaporkan masalah ini kepada Ayahanda Prabu.
Bukankah latihan ini sangat keras dan tidak biasa?
Betul sekali, Dinda.
Latihan ini untuk.
Mencegah kemungkinan jika Gelang-Gelang memberontak.
Bukan aku tidak mendukung apa yang Kanda lakukan.
Tapi aku hanya takut kalau ayahanda itu salah sangka.
Kita tidak punya pilihan lain.
Singosari bisa kapan saja diserang.
Singosari tidak melakukan persiapan apa pun.
Maka musuh sudah siap untuk menyergap.
Saat Singosari masih merasa nyaman terbuai di pembaringan.
Aku hanya takut suatu hal membahayakan Kanda.
Hanya ini yang bisa kita lakukan.
Karena sudah tidak ada gunanya lagi menjelaskan ini kepada Ayahanda Prabu.
Akhirnya, aku berhasil menjadikan Nari Ratih istriku.
Aku tidak sabar melihat Kamandanu meradang putus asa.
Karena gadis pujaannya jatuh ke dalam pelukanku.
Apakah ini mimpi buruk?
Aku harus menikah dengan pria yang aku benci ini.
Kakang Kamandanu, di mana dirimu?
Ataukah kamu memang tidak bisa menerima keadaanku seperti ini?
Semoga pernikahan Narirati dan Arya Dwipangga berbahagia.
Karati menikah, mestinya ia bahagia.
Tapi kenapa wajah Kak Rati sedih sekali?
Oh, Dewata Agung, aku benar-benar tidak kuat melihat pernikahan.

oh dewa tak agung

karena kita sudah bebas di sekolah sekarang
saya tidak ingin saya tinggal diminggu ini bisa berburu keseluruhan orang
Aku
Aku
terima kasih persen
posisi musimnyaunmake enam ratus enam puluh enam jadi satu orang keubah
Sampai jumpa.